Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang menolak jabatan sebagai salah satu anggota Dewan Pertimbangan Presiden Watimpres.
Pria yang akrab di Sapa Oso ini mengaku menolak karena dua alasan.
Pertama karena adanya syarat dari Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2006 yang mengatur tidak boleh rangkap jabatan.
Alasan lainnya adalah Oso ingin berfokus membesarkan Partai Hanura.
Pertama, berterima kasih kepada Bapak Presiden yang telah menghargai sekali partai saya, Partai Hanura, untuk diberi kesempatan.
Tapi karena persyaratan itu, saya memutuskan untuk sementara akan terus bersama teman-teman seperjuangan ini.
Agar tetap walaupun bagaimana kami akan 100% mendukung Bapak Presiden di dalam pemerintahan ini.
Ya, Bapak Presiden sudah tahu sikap saya, sifat saya.
Saya menyampaikan ini melalui Pak Pratikno.
Ini juga untuk menjaga perasaan.
Jangan nanti dikira saya menolak.
Dengan tanpa alasan.